Menurut kamu, saya peduli?
Saya sama sekali nggak peduli.
Ya silakan, saya nggak ada masalah.
Sekarang kamu bilang sama dia kalau kamu itu putri.
Harus berapa kali sih saya bilang?
Saya ini Mona, bukan Putri.
Ya, sama-sama, Pak.
Lo bisa diem gak?
Tunggu aja sebentar lagi juga Putri datang.
Gue tahu.
Lo datang ke sini karena lo khawatir kan sama Dewa.
Rencana gue berhasil.
Saya datang ke sini bukan karena saya ini putri.
Karena Anda ngirimin saya video dan mengancam dia.
Mau.
Karena Anda terlalu terobsesi dengan Putri.
Jadi orang lain yang kena imbasnya.
Kamu dengar sendiri kan?
Itu Mona bukan Putri.
Putri gak mungkin ngomong kayak gitu sama kamu.
Jadi sekarang lepasin aku.
Gue tahu kalau lo ini adalah putri.
Lebih baik lo jujur.
Jangan bertindak bodoh.
Jangan karena lo tuh terlalu terobsesi dengan Putri.
Jadi orang lain yang kena.
Jangan pernah berharap kalau gue bakalan lepasin Dev.
Sebelum lo jujur kalau lo ini adalah Putri.
Bapak harus tahu, Pak ya.
Anak Bapak itu udah bawa Mona pergi, Pak.
Saya ke sini mau minta jaminan dari kalian berdua sebagai orang tua Clara.
Kalau sampai ada apa-apa sama anak saya Mona.
Kalian berdua harus bertanggung jawab.
Supaya makin
Banyak saksi kalau ini adalah Putri.
Clara, jangan kamu bertindak bodoh ya.
Jangan, aku mohon.
Mau sampai kapan lo bertahan?
Gue gak akan nyerah.
Sebelum lo jujur kalau lo ini adalah Putri.
Siapa yang bertahan?
Apa nih maksudnya? Clara!
Kamu benar gak waras.
Kau masih belum mau jujur juga, Putri.
Kamu gak kasihan Dewa?
Kamu mau ngelihat dewa mati terbakar?
Putri, semua ini belum selesai.
Kamu harus kuatin diri kamu dulu.
Kau pasti bisa, Putri.
Clara, Clara, udah.
Itu membuat kamu semakin terlihat gila.
Ini gak ada urusan sama kamu ya.
Dan aku mau buktiin sama kamu dan semua orang.
Kalau aku ini masih waras.
Terserah aja Clara.
Kalian kalau misalkan mau bakar diri.
Ya nggak masalah.
Karena saya tuh gak ada urusan sama Dewa.
Dan sepertinya urusan saya di sini sudah selesai.
Aku akan bakar diri aku juga.
Clara, Clara, udah, cukup.
Menurut kamu, saya peduli?
Saya sama sekali nggak peduli.
Ya silakan, saya nggak ada masalah.
Sekarang kamu bilang sama dia kalau kamu itu putri.
Putri, aku mohon.
Harus berapa kali sih saya bilang?
Saya ini Mona, bukan Putri.
Ya Allah, lindungi mereka ya Allah.
Ini semua tergantung sama Putri.
Dia ngaku atau enggak.
Clara, cukup!
Clara, jangan main-main sama itu.
Clara, jangan main-main, Clara.
Putri, Putri, kamu bilang sama dia.
Putri, aku tulus mencintai kamu.
Aku gak akan biarin orang yang aku cinta itu menderita.
Maafin aku ya, Putri.
Aku gak bisa ngejagain kamu.
Enggak, Putri udah gak bisa tahan lagi.
Putri gak mungkin gak selamatin Dewa.
Putri nggak boleh ninggalin Dewa.
Jangan main-main, Clara.
Putri, Putri, kamu bilang sama dia.
Putri, aku tulus mencintai kamu.
Aku gak akan biarin orang yang aku cinta itu menderita.
Maafin aku ya, Putri.
Enggak, Putri udah gak bisa tahan lagi.
Putri gak mungkin gak selamatin Dewa.
Putri nggak boleh ninggalin Dewa.
Lepasin. Clara. Putri. Cukup. Raja, lepasin Putri. Cukup. Cukup aku bilang. Aku bilang cukup. Udah.
Kamu jangan kabur, Putri. Aku benci sama kamu. Udah, Clara, cukup.